Kenapa jalannya tuh jadi muter-muter atuh? 19. Aman. 10. Jadi jauh ya, aman. Kamu sih nanya terus. Jadi saya
Lupa lagi hitunganna. Ah, aing mah. Astagfirullahaladzim. Masih ingat nggak hitungan? Cepetan ya, bisi keburu ketinggalan sholat berjamaahnya.
Makanya kalau Syekh Nurjati lagi ngomong teh perhatiin.
Agar mereka percaya bahwa kau adalah korban dalam kecurangan.
Kau memang benar-benar cerdas, putraku. Begitupun ibunda.
Saya mah sholat di kamar saja ya, Raden ya. Ada apa, Paman? Kenapa Paman tidak berjamaah?
Bersama kita. Pahalanya lebih besar, Paman. Kan Paman masih capek, Raden.
Lagian kan musolanya jauh, Raden. Betul, Raden. Kiaman, Kiaman. Apa yang dikatakan Raden Kian Santang itu
Adalah benar. Berdasarkan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salatul jamaah tafdhul.
Salatil fardhi bisab'ina wa ishrina darajah. Salat berjamaah itu mengunggulkan daripada salat sendiri.
Dengan 27 derajat.
Kiamat, Kiamin. Dibanding kita sholat sendiri. Karena satu derajat pahalanya. Itu pun kalau sholatnya benar.
Ki Aman, Ki Amin. Selain itu, Allah memberikan pahala setiap langkah kaki kita menuju surau atau masjid.
Maka Allah memberikan ganjaran. Semakin jauh langkah kita ke masjid, semakin banyak pula pahala.
Yang kita dapat. Gitu, Syekh.
Kalau gitu mah Paman mau mandi dulu ya, Raden. Ya saya. Saya juga mau pakai wangi-wangian ah. Ya sudah. Baiklah.
Paman. Ayo, Syekh. Baik, Raden. Kami tunggu di sana, Paman. Baik.
Mahesa, berikan.
Kitab Brajamusti itu padaku. Cepat!
Cepat. Kitab? Kitab itu sudah hilang. Hah? Bohong.
Kau pasti menyembunyikannya dan akan kau pelajari.
Cari sendiri. Aku tidak bohong. Cepat, Mahesa. Atau aku akan memaksamu.
Tenaga dalamnya tidak sekuat biasanya. Pasti.
Dia sedang terluka.
Lakukan saja kalau kau bisa.
Kurang ajar. Pasti dia sudah tahu kalau aku terluka dalam. Tapi aku akan memberi dia pelajaran.
Bagaimana caranya mengalahkan nenek tua ini?
Meskipun dia sedang terluka, kanuragannya masih juga hebat. Ah.
Aku tahu caranya.
Itu ada Kian Santang. Mana? Mana? 105.
Kenapa jalannya tuh jadi muter-muter atuh? 19.
Jadi jauh ya, aman. Kamu sih nanya terus. Jadi saya lupa lagi hitungan.
Masih ingat nggak itu?
sebentar ya pak
Ieu.
Bisi keburu ketinggalan sholat berjamaahnya.
Makanya kalau Syekh Nurjati lagi ngomong teh perhatiin.
Emangnya kenapa? Ada apa?
Atuh, kamu masuk pohoan.
Apanan tadi kata Syekh Nurjati.
Kalau langkah kita tuh dihitung 70 kali lipat pahalanya.
Makanya kalau kita semakin banyak langkah, semakin banyak pahalanya.
Aduh, Ki Aman, saya mah jebaning langkahnya baru sedikit atuh.
Mubadir atuh kamu jalan kakinya.
Jadi saya mesti ke belakang lagi.
Makanya saya udah 1002.
Ya udah tuh, pinjam hitungan punya Ki Aman aja ya, nggak apa-apa.
Kamu jalan lagi dari sana.
Ya Allah, apa yang sebenarnya terjadi dengan badanku?
Badanku tidak bisa kugerakkan sama sekali.
Bahkan bersuara pun aku tidak bisa mengeluarkannya, ya Allah.
Tubuhku tertotok ya Allah.
Kenapa aku bisa ada di sini?
Selamatkanlah hambamu ini ya Allah.
Mereka balik ke istana.
Nimas Rara Santang.
Raden Walangsungsang. Ternyata.
Tidak sulit untuk.
Sudah kuduga.
Kalau kau bukanlah prajurit biasa, Paman Balapati.
Tunjukkan dirimu yang sebenarnya.
Aku tidak mungkin mengatakan hal yang sebenarnya.
Kalau dia tahu aku ke sini untuk membalas dendam kepada Prabu Siliwangi.
Dia pasti akan tetap membela ayahnya.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku harus mengarang cerita.
Supaya dia menganggap aku bukan musuh.
Bahkan kalau bisa.
Aku harus menjadikannya sekutu.